35 tenaga kerja asing ilegal dari berbagai negara dideportasi imigrasi Tanjung Uban Bintan, Kepulauan Riau, Jumat pagi.
Tenaga kerja ilegal ini tidak mempunyai kartu izin tinggal terbatas atau KITAS.
Akibat perbuatannya mereka terancam dicekal.
Puluhan tenaga kerja asing dari berbagai negara ini dideportasi imigrasi Tanjung Uban Bintan, Kepulauan Riau.
Karena bekerja secara ilegal di salah satu resor terkenal di Kota Lagoi, Bintan, Kepulauan Riau.
Serta tidak memiliki izin kitas.
Kitas adalah kartu izin tinggal terbatas.
Tenaga kerja asing ini dideportasi imigrasi menggunakan kapal laut.
Dari pelabuhan BBT Lagoi Bintan menuju Singapura Jumat pagi.
Selain mendeportasi tenaga kerja asing tersebut,
Imigrasi Tanjung Uban Bintan juga akan memeriksa Resort Club Med.
Selaku perusahaan yang telah
Memperkerjakan para TKA ini.
TKA ilegal ini terancam dicekal imigrasi selama 6 bulan.